Penemuan sosok mayat perempuan di Sungai Cileueur, Ciamis, Jawa Barat menggemparkan warga.
Korban diduga seorang pegawai negeri sipil yang sempat hilang beberapa hari sebelumnya.
Warga Ciamis, Jawa Barat berkerumun di lokasi penemuan sesosok mayat di Sungai Cilewur.
Mayat ini ditemukan di tengah sungai dalam keadaan telungkup.
Selain masih mengenakan celana hitam, korban juga mengenakan pakaian batik.
Proses evakuasi mayat dari tengah sungai berlangsung dramatis.
Arus yang deras memaksa petugas menggunakan tali saat menyeberangi sungai.
Jenazah kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis untuk menjalani visum.
Dugaan sementara mayat merupakan seorang pegawai negeri sipil yang sempat hilang.
Namun polisi masih mendalami kasus ini.
Istilahnya di atas batu. Kemudian mereka memberitahu orang tuanya baru lapor ke polsek. Jadi benar di situ ternyata ada ditemukan satu mayat. Tapi untuk identitas.